Jumlah pembantu rumah tangga di bawah umur setiap tahun meningkat.
Meski begitu, tidak ada data valid berapa jumlah anak yang bekerja di lingkup domestik ini.
Ada yang terjebak dalam kondisi kerja yang buruk, upah minim, dan perlakuan kasar.
Namun ada juga yang mendapatkan manfaat positif dan bisa membiayai pendidikan mereka sendiri.
Salah satunya seorang pelajar SMA di Surabaya, Jawa Timur.
Berikut penuturan pelajar merangkap pembantu rumah tangga ini.
Itu saya jadi pembantu rumah tangga awalnya malu.
Di situ lama-lama tak bikin enjoy, jadinya ya biasa aja.
Soalnya menurut saya daripada saya harus ikut teman-teman saya ke mall.
Lebih baik saya cari uang buat tambah-tambah bantu orang tua bayar sekolah.
Saya lahir di Surabaya 31 Desember
Saya anak pertama dari dua bersaudara.
Ibu saya Musriati, bapak saya Muhammad Samsudin.
Dan keseharian saya selain bersekolah di SMA 8,
Saya bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Biasanya saya kalau pulang sekolah itu buru-buru, soalnya saya mengejar waktu.
Kalau saya pulang agak kemalaman.
Apa itu kerja di rumah tetangga saya.
Selain saya bekerja cuci-cuci piring, menyapu, dan mengepel.
Waktu itu tidak memikirkan untuk melanjutkan sekolah.
Karena saya ingin bekerja.
Waktu itu posisinya ibu saya sakit.
Dan bapak saya tidak bekerja.
Dan saya memutuskan untuk ikut bekerja dengan tetangga rumah saya.
Gaji pertama saya 720.000 per bulan.
Dan saya harus bekerja selama 12 jam setiap hari.
Kalaupun saya libur.
Gaji saya harus dipotong.
Menurut saya pendidikan itu lebih penting daripada harus mencari uang.
Dan saya juga ingin mengejar cita-cita saya untuk menjadi fotografer.
Masuk sekolah kok cari uang gitu.
Kan orang tua ada.
Apalagi jadi pembantu nggak malu.
Dan sekarang dia membantu saya mau sekolah sambil kerja.
Itu lebih sakit rasanya hati saya.
Lebih iba melihat dia.
Melihat anak saya tekadnya seperti itu.
masih sekolah cari uang
Aku
masih sekolah cari uang
masih sekolah cari uang
masih sekolah cari uang